Salah satu lokasi wisata baru di daerah Lembang adalah Puncak Eurad.
Berlokasi daerah wisata Lembang, tepatnya di Desa Wangunharja, Lembang, Puncak Eureud.
Menawarkan wisata alam yang dikelilingi oleh hutan pinus.
Nah, kita bayar 5.000 terus kita bisa masuk ke Puncak Erat ini.
Kita coba lihat ada apa di sini.
Di Puncak Erat, pengunjung bisa berswafoto dengan latar belakang Bukit Lembang maupun Kota Bandung.
Selain itu, udara yang masih segar serta kabut yang menyelimuti kawasan ini.
Menjadi daya tarik tersendiri di lokasi ini.
Sambil menikmati suasana alam ini, kita juga bisa nikmati minuman hangat kayak bandrek gini nih. Cobain dulu.
Sedikitnya ada 5 spot foto dengan latar bukit serta rumah pohon yang menyediakan camilan.
Serta minuman hangat.
Ditawarkan ada tempat selfie dan rumah pohon.
Jadi warga bisa ngapain aja, Pak?
Bagus ini pemandangannya memang bagus.
Alami, masih alami.
Bisa dari atas.
Bisa. Berapa tiket masuk, Pak?
Ke depannya mau dibikin apa aja nih, Bang?
Di sini mau dibikin permainan anak-anak, playing pop, banyak taman.
Di sana ada taman.
Selain tiket yang murah, panorama alam indah menjadi daya tarik pengunjung ke lokasi ini.
Namun mereka menyayangkan masih banyaknya sampah yang berserakan di area ini.
Enak, sejuk, banyak pemandangannya enak.
Harga tiketnya murah nggak?
Tadi ngapain aja ke sini?
Tadinya penasaran karena lihat di IG, mungkin karena efek kameranya bagus gitu.
Jadi penasaran datang ke sini.
Gitu. Sejauh ini tapi bagus aja.
Cuma mungkin kurang apa ya, terawat, sampah masih di mana-mana.
Kalau saya lihat sih tadi, kebetulan saya paling benci lihat sampah gitu.
Jadi kurang ini ya gitu. Mungkin penataan lagi kali, penataannya lagi lebih dinyamanin.
Meskipun sudah setahun berdiri, lokasi wisata ini masih sepi pengunjung.
Padahal lokasi ini tidak terlalu jauh dari Lembang.
Salah satu daya tarik yang ada di puncak.
Ini ialah kita bisa menikmati ketinggian di lokasi ini sambil menikmati suasana kabut yang terus berlangsung dari pagi hingga sore hari di puncak Erat ini.
Dan ini tentunya bisa menjadi alternatif wisata Anda jika Anda bosan ke daerah Lembang.
Mungkin Anda bisa ke tempat yang lebih tinggi lagi, salah satunya di Puncak Erat ini.
Franky Wijaya, Kabupaten Bandung Barat.